Menyusul kenaikan harga minyak dunia pasca kesepakatan OPEC dan non-OPEC.
Pertamina pun mengusulkan agar pemerintah menaikkan harga solar subsidi.
Pertamina mengusulkan agar pemerintah menaikkan harga solar subsidi.
Sekitar Rp500 per liter menjadi Rp5.650 per liter.
Menurut Wakil Direktur Utama Pertamina, Ahmad Bambang,
Usul ini akan membuat harga minyak dunia pada 2017.
Terkerek naik 55 hingga 60 dolar Amerika per barel. Kami perkirakan hanya sekitar 35, jadi turun terus. Karena kami kan mengajukan.
Aturannya bahwa boleh 600 bahkan sampai 1.100 kalau nggak salah.
Ya tergantung fine itu.
Nah, yang kedua distribusinya berapa?
Ya memang nambah cost, tapi kan komitmen Pertamina dari awal.
Bahwa itu merupakan implementasi dari marketing Ramadan.
dan juga dari pemerintah
Diambil nanti dari profit.
Selain itu, Pertamina juga berencana mengakuisisi sepenuhnya lapangan migas.
Ini dilakukan untuk meningkatkan cadangan minyak Pertamina di luar negeri.
Repsol yang sedang mengalami kerugian keuangan.
Berencana melepas semua kepemilikan di lapangan tersebut.
Namun belum disebutkan berapa jumlah dana yang disiapkan perseroan.
Untuk akuisisi tersebut.
Paling sampai akhir tahun.
Kemudian fact diligence, due diligence sebagainya.
Cuma kadang-kadang kan ada yang prosesnya memang B2B.
Tadi negosiasi melakukan.
Itu ada yang tender.
Nah, ini sering kali jadi agak rahasia.
Yang jelas jangka pendek.
Kita ingin memperkuat posisi kita di Aljazair.
Dengan membeli dari Repsol.
Tapi ini masih dalam pembicaraan kencang.
Ini yang jangka pendek.
Makanya sering kali kita tulis project itu adalah pakai sandi.
Karena nggak boleh.
Kalau keluar kan harapannya.
Iran juga, tapi ya sandi lah.
Kita masih blok mana itu ditulis Sandi.